Rapat dengar pendapat Komisi 2 DPR dengan Komisi Pemilihan Umum.
Memutuskan bahwa pejabat petahana wajib mengajukan cuti di luar tanggungan.
Sebagai syarat mutlak pencalonan.
Meskipun ini hanya rapat dengar pendapat.
Tapi berdasarkan undang-undang pilkada, keputusannya mengikat.
Menurut Komisioner KPU Hadar Nafis Gumai,
KPU menafsirkan pasal 70 ayat 3 Undang-Undang Pilkada tahun 2016.
Tentang cuti petahana saat kampanye sebagai peraturan berkampanye.
Bukan syarat mutlak pencalonan.
Namun akhirnya rapat dengar pendapat memutuskan pejabat petahana.
Harus mengajukan cuti selama periode kampanye sebagai syarat mutlak pencalonan.
Kandidat yang tidak menyatakan kesediaannya untuk cuti selama masa kampanye.
Atau gagal menunjukkan berkas cuti yang ditandatangani Menteri Dalam Negeri.
Selambat-lambatnya 3 hari setelah ditetapkan sebagai calon dianggap gugur.
Atas putusan itu, KPU hanya bisa mengikuti dan menindaklanjutinya.
Kalau penafsiran sudah kami tuangkan di dalam draft perubahan PKPU kampanye.
Itu bukan merupakan syarat calon, itu merupakan pengaturan-pengaturan kampanye.
Dan kemudian kami mengaturnya sebagai hanya kalau berkampanye.
Bukan selama masa kampanye, kira-kira begitu.
Dan kemudian kalau terjadi pelanggaran itu ya nanti dia akan dikurangi jatah kampanyenya.
Atau bahkan kalau tidak menyerahkan sama sekali dilarang berkampanye.
Itu sebetulnya pandangan kami.
Tetapi saya kira itu sudah selesai karena RDP sudah mengeluarkan keputusan.
Dan keputusan RDP harus kami tindak lanjuti, harus kami ikuti.
Karena pasalnya mengatakan keputusan RDP mengikat.
Sementara terkait proses gugatan uji materi cuti kampanye petahana yang sedang berjalan.
Hadar menyatakan menghargai dan menunggu hasilnya.
Sebelum ada putusan.
MK KPU tetap akan menjalankan hasil RDP.
Meski demikian, KPU yakin bahwa proses uji materi yang tengah berjalan.
Tidak akan mempengaruhi jadwal kampanye dan pemilihan yang sebelumnya telah ditetapkan.
Tidak harus mundur, KPU kampanye tetap berjalan.
Yang sisanya nanti diatur lagi dengan peraturan yang lain.
Misalnya akibat perubahan putusan MK.
Tidak ada yang harus mundur, tidak ada yang harus menunggu-menunggu.
Karena kita melaksanakan sesuai dengan peraturan yang memang berlaku pada saat ini.
Dan itu jadwal kampanye adalah 3 hari setelah ditetapkan.
Itu ada di dalam PKPU tahapan yang sudah memang ditetapkan.